Diri, mandiri, dan mematahkan stigma.
Pagi itu, di sekolah luar biasa Yayasan Pendidikan Anak Buta.
Kota Surabaya, Jawa Timur, seperti hari yang lain.
Jam pertama atau mulai pukul 8 pelajaran dimulai.
Kelas dari SMP.
Tetapi bagi Tutus Setiawan,
Setiap hari mengajar bukanlah rutinitas belaka.
Mengajar baginya adalah menanam motivasi.
Dan keberanian bagi anak didiknya yang tunanetra.
Berani berbicara, berani tampil.
Dan percaya diri.
Selalu dia suntikan.
Pada murid-muridnya.
Dalam setiap mata pelajaran yang diampunya.
Tutus selalu meminta murid tunanetranya.
Maju dan menyampaikan gagasannya.
Dia tidak ingin tunanetra tampil.
Sebagaimana stigma terhadap orang-orang disabilitas.
Yaitu rendah diri.
Tidak punya rasa percaya diri.
Dan malu akibat keterbatasannya.
Dan kita juga ingin merubah stigma negatif.
Yang ada di masyarakat tentang keberadaan tunanetra.
Misalnya kayak apa sih, Mas, dalam?
Ya, stigma negatif.
Bahwa tunanetra itu adalah individu nomor 2 di masyarakat.
Di mana misalnya ada di pendidikan.
Kita tidak diberi kesempatan yang sama dengan mereka.
Cukuplah di SLB.
Itu menurut orang masyarakat umum.
Makanya hak kita adalah mengenyam pendidikan.
Di mana pun dan kapan pun.
Tutus Setiawan adalah pengembang metode pendidikan berdaya.
Untuk disabilitas khususnya tunanetra.
Bersama beberapa temannya.
Dia mendirikan lembaga pemberdayaan tunanetra.
LPT di rumahnya secara gratis sejak tahun 2007.
LPT adalah wahana pendidikan luar sekolah.
Yang khusus melatih keterampilan, riset, advokasi,
Dan melatih kepercayaan diri bersaing di dunia kerja pada tunanetra.
Di Indonesia, Tutuslah pionirnya.
Tidak heran, sejumlah penghargaan menghampirinya sebagai bentuk apresiasi.
Pada upayanya membuat tunanetra lebih mandiri.
Di Jawa Timur, data Badan Pusat Statistik BPS 2015 mencatat.
Ada 300 ribuan jumlah penyandang disabilitas di Jawa Timur.
Lebih dari 8.000 di antaranya.
Adalah tunanetra yang berada di kota Surabaya.
Baik yang buta total maupun menderita low vision atau penglihatan rendah.
Di Surabaya, dari 14 lembaga pendidikan atau SLB tunanetra,
Tidak ada satupun yang milik pemerintah.
Seperti SLB Yayasan Pendidikan Anak Buta.
Tempat Tutus Setiawan mengajar.
Selain mengajarkan pelajaran formal,
Guru-guru di sekolah SMP dan SMA ini.
Juga mengembangkan metode pendidikan berdaya untuk siswa siswanya.
Tidak terlampau sulit sebenarnya.
Karena yang diperlukan hanyalah mendorong siswa tunanetra percaya diri.
Dan berani menunjukkan pada orang bahwa mereka juga punya kemampuan.
Salah satunya adalah ini.
Sekolah mewajibkan semua siswanya ikut dalam kegiatan musik.
Baik tradisional maupun musik populer.
Meminta mereka menguasai alat musik apa pun yang diminati.
Karena terbatasnya penglihatan.
Maka musik ibarat jendela bagi anak tunanetra.

Untuk berbagai kegembiraan dan melatih kepercayaan diri.
Karena beberapa siswanya menemukan bakat di musik dan meraih prestasi.
Salah satunya adalah Muhammad Hilbram.
Selain mendapat beasiswa musik.
Dia juga tampil di depan ratu dan keluarga kerajaan Inggris.
Di Indonesia, dia sudah kerap tampil di depan sejumlah pejabat negara.
Kalau main musik itu rasanya gembira terus, gembira terus. Ya.
Walaupun ada lagu yang sedih.
Tapi gimana ya rasanya, enak gitu lah kalau main musik.
Jadi guru musik sama jadi apa, musisi.
Guru musik ya pengen membagikan ilmunya ke orang lain.
Nanti kalau musisi pengen punya les-lesan vokal, kursus vokal.
Ya, itu menunjukkan kalau tunanetra itu juga punya skill, punya.
Punya semangat, bahkan mereka juga punya cita-cita ya.
Seperti yang tadi dijelaskan.
Nah, tapi selain itu juga mereka butuh kepercayaan dan kesempatan dari masyarakat.
Seperti halnya anak-anak tunanetra lain.
Siswa-siswa di YPAB ini diantar dan dijemput oleh keluarga atau orang tua.
Hanya itu batas interaksi keluarga dengan siswa.
Sebisa mungkin siswa melakukan semuanya di sekolah secara mandiri.
Guru-guru membantu hanya jika ada situasi tertentu.
Di mana siswa tunanetra membutuhkan bantuan.
Selain melatih para siswa,
Ini juga melatih orang tua dan keluarga.
Agar tidak terlampau berlebihan dalam menjaga anak tunanetranya.
Pada pengalaman Tutus Setiawan.
Dalam sejumlah kasus.
Keluarga kadang justru menjadi faktor utama penyandang disabilitas tidak bisa mandiri.
Yang dibutuhkan tunanetra dari keluarga sebenarnya adalah kepercayaan.
Bukan perlindungan yang berlebihan.
Di keluarganya itu mereka kebanyakan ditaruh di rumah.
Duduk diam manis, dikunci di kamar kalau bisa.
Nggak bisa lari ke mana-mana.
Nah, sehingga kita menganggap ini penting dikenalkan oleh kepada mereka.
Bahwa di lingkungan mereka di luar rumah itu ada masyarakat yang seperti ini.
Dan agar mereka juga nantinya.
Kelak ketika orang tua sudah nggak mendampingi mereka.
Mereka bisa bersosialisasi dengan masyarakat.
Bisa berinteraksi dengan orang lain.
Berkomunikasi tidak canggung.
Itu sebenarnya tujuan kita.
Memang lebih ke arah kemandirian mereka.
Kita lebih melatih ke mental mereka.
Agar siap untuk terjun dan bertarung di masyarakat.
Jauh dari kepadatan lalu lintas dan sibuknya kota Surabaya.
Di sebuah gang sempit.
Beberapa anak tunanetra sudah menunggu di teras rumah.
Mereka menunggu Tutus Setiawan, empunya rumah.
Siap untuk memulai pelatihan.
Di rumah inilah lembaga pelatihan tunanetra LPT berada.
Ya, meski namanya adalah lembaga.
Seluruh kegiatan LPT dilakukan di rumah dua lantai ini.
Jadi, anak-anak tunanetra ini selalu berinteraksi.
Dengan keluarga Tutus saat mereka datang.
Didirikan tahun 2003 lalu.
LPT adalah tempat pelatihan non formal.
Setelah siswa-siswa tunanetra bersekolah.
Di sini, anak-anak tunanetra melakukan kegiatan.
Yang tidak didapatkan di sekolah.
Kegiatan di LPT berlangsung dua kali seminggu.
Selama beberapa jam tiap pertemuan.
Hampir seluruh materi pelatihannya menggunakan alat peraga.
Mas kan teman-teman banyak.
yang terlahir sudah berusia berusia berapa
Tunanetra ini yang terlahir sudah tunanetra.
Tetapi juga ada banyak yang ya dalam beberapa tahun.
Baru dalam beberapa tahun saja karena beberapa persoalan.
Yang sakit dan sebagainya.
Nah, bagaimana cara perbedaan cara mengajar?
Antara teman-teman yang baru lahir.
Yang sudah lahir sudah tunanetra.
Dan yang belum, apa kira-kira itu cara triknya?
Bagaimana untuk mengajar mereka?
Ya, memang ada perbedaan Mas Rangga ya.
seperti saya sendiri adalah tuna netra sejak umur delapan tahun
jadi ada konsep yang tidak terlalu banyak
Jadi ada konsep yang sudah saya peroleh di otak.
Itu akan sangat berguna bagi pengenalan konsep lebih lanjut.
Konsep yang sudah masuk itu tinggal.
Apa ya, nambahi lah intinya.
Kalau kita ngajar tunanetra yang tidak dari lahir.
Kita lebih mudah mengarahkan karena mereka sudah punya konsep.
Misalnya kita bilang, ah, ini adalah kotak.
Di benak mereka sudah langsung terbayang.
Oh, kota seperti ini, sudah pernah melihat.
Kita bilang di sekitar kita ada meja.
Ada televisi, mereka sudah pernah lihat.
Oh, seperti itu bentuknya.
Tapi bagi tunanetra sejak lahir yang tidak punya konsep apa-apa.
Kalau kita ngomong bilang kotak tanpa ditunjukkan ini bendanya diraba.
Itu mereka akan nggak tahu kota itu seperti apa bentuknya.
Sehingga itu akan sangat berpengaruh terhadap cara mengajar mereka.
Harus lebih ditunjukkan media yang konkret.
Misalnya seperti ini harus dirabakan dulu.
Kalau yang tunanetra ini adalah alat untuk belajar braille permulaan.
Ini yang lebih kecil ya.
Ya, ini yang besar, ini yang lebih besar, ini yang kecil.
Nah, seperti ini kayak tunanetra baru.
Mereka akan orientasi untuk motoriknya akan lebih sulit.
Karena mereka nggak pernah tahu konsepnya.
Lubang itu seperti apa, bagaimana penataannya.
Beda kalau mereka sudah pernah lihat.
Ini satu kotak ada 6 lubang.
Kiri di kanan, kiri di kiri.
Kan sudah ada konsep di otaknya sehingga lebih mudah memang.

Di lembaga ini, para tunanetra juga diajarkan menggunakan komputer.
Yang semuanya dioperasikan lewat mode suara.
Pelatihan komputer ini penting karena penderita tunanetra.
Tidak bisa lagi mengandalkan huruf braille saja.
masih di bekerja
Tetapi yang paling penting adalah pelatihan mental dan rasa percaya diri.
Tutus percaya, sehebat apa pun kualitas penyandang disabilitas.
Masalah terbesar mereka adalah hilangnya kepercayaan diri.
Apalagi bagi orang yang baru saja menyandang disabilitas.
Seperti Rahel yang baru beberapa tahun mengalami kebutaan total akibat glukoma.
Pelatihan awal untuknya cukup sederhana.
Dia diminta membeli sesuatu di warung dekat rumah sendirian.

Bangun sampai gila.
sehingga dia bisa berpengalaman dengan nelayan
Kegiatan lain untuk memupuk keberanian dan melatih mental tunanetra.
Adalah sebanyak mungkin berinteraksi dengan orang non tunanetra.
Yang sering mereka sebut dengan istilah orang awas.
Menurut Tutus, tunanetra tidak akan beranjak ke mana mana.
Jika terkurung dalam labirin sempit.
Dan hanya bergaul dengan sesama tunanetra.
Seperti kerjasama Lembaga Pelatihan Tunanetra (LPT) dengan Universitas Petra Surabaya.
Para mahasiswa diajak bergabung dan menemani para tunanetra.
Menyusuri sebuah mal atau pusat perbelanjaan.
Kegiatan ini tidak cuma untuk mengetahui aksesibilitas tempat publik.
Seperti mal terhadap tunanetra.
Tetapi juga memberi wawasan kepada para mahasiswa.
Cara berkomunikasi dengan tunanetra.
Sampai sejauh ini memang orientasi mahasiswa dan teman-teman tunanetra di mall ini baru hari ini aja ya.
Baru hari ini kalau yang mall.
Tapi kemudian apa?
Apa? Mungkin ada gambaran sedikit dari Ibu kira-kira dari hasil yang sudah dilakukan.
Seperti apa aksesibilitas?
Mall terhadap teman-teman disabilitas.
Mereka itu merasa sebagai manusia biasa gitu.
Jadi mengunjungi suatu tempat yang juga umum dikunjungi oleh orang biasa.
Jadi mereka senang-senang aja dan sejauh ini tadi saya amati juga tidak ada terlalu masalah.
Tangga tidak masalah, Pak.
Tapi yang agak masalah memang eskalator.
Sedikit tapi tidak terlalu banyak.
Jadi karena barang itu jalan kan.
Memang beberapa yang sudah biasa tidak masalah sih.
Tapi ada beberapa ternyata saya amati yang cukup lama, Pak.
Kita mendorong, mendukung.
Nah, sementara kalau untuk trotoar juga sama pasti ya.
Karena trotoar di pinggir jalan.
Cuma mereka bisa menyatakan bahwa ya sudah bagus.
Ada guiding block yang menonjol-menonjol untuk membantu mengarahkan mereka berjalan.
Hanya saja memang pada beberapa titik itu mungkin agak berkelok-kelok.
Agak berbelok-belok sehingga agak menyulitkan mereka.
Gak tahu ke mana.
Bisa-bisa mereka masuk selokan misalnya.
Kemudian guiding block itu juga ternyata mungkin di beberapa bagian itu tidak dipasang menonjol, Pak.
Jadi malah mendelep gitu gampangnya kalau saya bilang.
Nah, itu menyulitkan mereka.
Tapi secara umum kita katakan singkat saja, secara umum kira-kira di Surabaya sudah pro terhadap disabilitas atau? Saya rasa cukup pro, Pak. Juara.

Desain grup Global IT Challenge tingkat nasional 2015. Waktu itu dalam satu grup.
2 tunarungu wicara dan 1 tunanetra.
Dan itu tunanetranya adalah saya.
Jadi itu bukan juaranya yang bikin bangga sebenarnya.
Tapi bagaimana kita bisa berinteraksi dengan yang satu tidak bisa melihat.
Yang dua tidak bisa mendengar dan tidak bisa berbicara.
Nggak masuk akal tapi ternyata bisa.
Selain pelajaran-pelajaran formal, tunanetra juga bisa mengembangkan hobi mereka.
Salah satunya adalah ini catur ya.
Untuk tunanetra biasanya disebut dengan istilah catur buta.
Ada beberapa perbedaan, misalnya cara menentukan warna yang warna hitam atau dalam posisi hitam atau putih.
Biasanya memakai ini, tandanya adalah bulatan pada bagian benteng.
Maka yang ataupun pada bagian bidak-bidaknya ada semacam paku payung begitu.
Itu menandakan bahwa dia memakai bidang.
Putih.
Atau bidak hitam.
Sementara yang putih polos saja seperti biasa.
Perbedaan yang lain adalah ini, ada pengaitnya di sini.
Karena ini untuk menjaga, untuk mengetahui apa bentuk dari catur-catur ini.
Karena tidak bisa melihat, maka tunanetra lebih mengandalkan perabaan ya.
Jadi dia bisa mengetahui apakah ini peluncur, apakah benteng, dan lain sebagainya.
Perbedaan yang lain adalah kolom-kolomnya, kalau yang hitam ada permukaannya lebih tinggi daripada yang putih.

Jadi bisa membantu tunanetra saat bermain catur dengan cara meraba.
Inilah Sugi Hartanto.
Seorang penderita low vision yang pernah beberapa lama berlatih di lembaga pelatihan tunanetra LPT milik Tutus Setiawan.
Low vision adalah kondisi di mana penglihatan sangat terbatas hingga mendekati buta.
Mata kiri Sugi buta dan yang kanan low vision.
Menurut catatan LPT,
Halo traveler, jumpa lagi dengan saya Sugi.
Setelah bermain catur dengan saya, Sugi melanjutkan hobinya yang lain.
Jangan dikira ini tambang di luar negeri loh ya. Saat ini, Sugi Hermanto bisa dibilang adalah satu-satunya vlogger tunanetra di Surabaya. Oke, ini adalah
Dengan berbekal handycam,
Dia bercerita tentang berbagai hal yang dia alami sepanjang hari dan mengunggahnya di channel YouTube miliknya.
Sebagai vlogger, kontennya macam-macam.
Kadang jalan-jalan ke suatu tempat atau mengulas kuliner hits di Surabaya.
Seperti sore itu, dia tengah membahas menu bakso yang ramai di media sosial karena murah dan enak yang sering mangkal di sebuah kampung.
Sugi membuat konten YouTube-nya sendirian.
Dari mengambil gambar, dubbing, sampai editing.
Sebuah proses visual yang mungkin tidak pernah kita bayangkan bisa dilakukan oleh orang yang punya masalah besar dengan visualnya.
Ya, saya sadari bahwa dalam dunia jurnalis terutama videografi ya.
Videografi itu kan sangat membutuhkan kemampuan visual yang
sedangkan di satu sisi saya sendiri mematuhkan kemampuan visual bisa bangun saya sendiri datang dari dunia sosial healthcare tentang penemputan terancam
Saya sendiri itu mengalami hambatan dalam visual.
Di sisi lain, fasilitas-fasilitas untuk alat-alat yang digunakan dalam videografi.
Baik itu komputer, kamera, itu layarnya kecil.
Dan ikon-ikon di komputer pun itu kecil.
Sehingga mau nggak mau saya harus mendekatkan mata saya.
Itu ke alat, mendekatkan mata saya ke handycam.
Ataupun ke kamera, iya betul, ke kamera ataupun ke komputer.
Untuk mencari ikon-ikon yang akan saya gunakan.
Misalkan kalau cut itu harus ada tanda gunting.
Di mana posisinya, saya harus mendekatkan itu.
Terlebih lagi juga ketika di sebuah tempat itu ada tulisan.
Itu saya tidak bisa melihat tulisan itu dari jarak jauh.
Maka saya harus menggunakan sebuah kamera untuk saya foto dulu.
Taman ini diberi nama Taman Harmoni.
Langsung aja simak jalan-jalan saya ke Taman Harmoni. Kurang dari setahun, pelanggan atau subscriber channel YouTube Sugi Hermanto.
Yang berjudul Mlaku Mlaku sudah lebih dari 1.000 akun.
Meski hanya sebatas hobi dan tidak mendapatkan banyak keuntungan finansial.
Dia berharap ada banyak tunanetra lain yang berani melakukan sepertinya.
Alfian adalah mahasiswa antropologi Universitas Airlangga.
Tahun 2016 lalu, dia adalah penyandang disabilitas netra pertama.
Yang bisa masuk universitas negeri di Jawa Timur.
Berbagai prestasi yang dia dapat turut mengantarnya menembus UNAIR.
Pernah juara 2 e-design group Global IT Challenge tingkat nasional.
Waktu itu dalam satu grup 2 tunarungu wicara dan 1 tunanetra.
Dan itu tunanetranya adalah saya.
Jadi itu bukan juaranya yang bikin bangga sebenarnya.
Tapi bagaimana kita bisa berinteraksi dengan yang satu tidak bisa melihat.
Gimana ya?
Nggak masuk akal tapi ternyata bisa.
Meski begitu, gelimang prestasi itu tidak didapatnya dengan mudah.
Seperti banyak anak tunanetra lainnya.
Orang tua Alfian waktu itu mengawasinya dengan ketat.
Alfian nyaris tumbuh sebagai anak tunanetra.
Yang hanya mengenal rumah dan sekolah.
Tetapi interaksinya dengan Tutus Setiawan.
2 tahun beraktivitas di LPT.
Dia merasa jauh lebih percaya diri dan berani.
Mengikuti berbagai perlombaan ilmiah.
Bahkan beberapa kali bepergian sendiri ke Jakarta.
Saat mengikuti lomba.
Dia mengaku tidak akan lupa.
Bagaimana metode pelatihan di LPT?
Membentuk mentalnya seperti sekarang.
Belajar orientasi mobilitas juga.
Waktu itu kita sempat ke Selekta sama ke mana ya?
Ke Karangkates untuk belajar berinteraksi dengan masyarakat umum gitu ya.
Jadi kita diminta untuk mencari satu tempat tertentu.
Yang itu tidak boleh didampingi, harus cari sendiri.
Dengan cara bertanya kepada orang-orang sekitar.
Dan itu melatih teman-teman untuk lebih berani, lebih percaya diri gitu ya.
Sebenarnya ketika kita jadi seorang disabilitas.
Lalu kita punya impian untuk
mencari tempat tertentu
Bersekolah di sekolah reguler gitu.
Alangkah konyolnya kalau kita tidak belajar mandiri gitu.
Karena sebenarnya yang paling penting adalah
Ketika kita ada di masyarakat umum adalah kemandirian dan kepercayaan diri.
Selain itu bisa menyusul.
Tapi kemandirian itu harus ada untuk memberikan kepercayaan juga.
Kepada orang masyarakat sekitar kalau memang kita bisa.
Tahun melatih mental tunanetra.
Belum membuat Tutus Setiawan berhenti.
Dia ingin menjangkau lebih banyak lagi anak anak tunanetra.
Melatih mereka, memberi semangat agar tunanetra punya daya saing.
Meski itu berarti harus menyita lebih banyak waktu bersama keluarganya.
Seorang istri yang juga tunanetra dan dua anak kandungnya yang bisa melihat.
Kegiatan.